Lalu bagaimana perkembangan kondisi Lanala Ayudisa Hakim saat ini?
Saya akan berbincang langsung dengan ibu dari bayi L, Cynthia Suciati.
Selain pihak orang tua, sebelumnya kami juga telah menghubungi pihak RSAB Harapan Kita.
Untuk bergabung pada dialog malam hari ini, namun belum bersedia.
Selamat malam, Bu Cynthia.
Bu Sintia, terima kasih telah menyempatkan bergabung dengan CNN Indonesia pada malam hari ini.
Di tengah-tengah tentunya harus menjaga anaknya.
Selamat malam, Bu.
Bu Cynthia, bagaimana kondisi Lanala hingga malam hari ini?
Bu? Untuk per hari ini memang masih dikatakan kalau untuk dari Lanala masih kritis.
Dan pendarahan di kepalanya pun masih.
Lanala masih kritis dan masih mengalami pendarahan di kepala.
Ibu, saya mau merunut kronologi terjadinya.
Pada saat 3 pekan dirawat di NICU.
Sejak 12 Juli, benar ya Bu ya?
Kondisi Lanala pada saat itu 3 pekan itu.
Siapa saja yang mengecek kondisi Lanala pada saat itu?
Lalu dari informasi yang kami terima bahwa 3 pekan itu hanya suster.
Dan apakah pada saat 3 pekan itu Ibu sempat bertanya,
Mengapa ya tidak ada dokter spesialis gastro maupun bedah anak yang memeriksa Lanala?
Padahal kondisinya masih mengalami feses yang cair.
Kalau untuk dalam 3 minggu itu.
Untuk dokter penanggung jawabnya sendiri ada di Dokter Yohanes.
Untuk dari Dr. Yohana sendiri kita bertemu sekali.
Itu di 4 hari atau 5 hari setelah perawatan dari tanggal 12 Juli.
Di situ setelah itu kita memang sulit untuk ketemu.
Beberapa kali saya sudah ajukan untuk.
Saya ingin bertemu dengan dokter tersebut, tapi memang susah ya.
Dan diinformasikan selalu bilangnya nanti akan kita konfirmasi lagi.
Kita konfirmasi kembali dan kita konfirmasi kembali.
Dan sampai dengan di 3 Agustus seperti itu.
Benar juga kita sempat menanyakan apakah ada.
Ini kan karena dirujuknya harus ke Poligastro dikarenakan memang ada kelainan hati juga.
Dan harus dicari tahu.
Jadi harus dilakukan ke poligastro agar dilihat mengapa untuk dari fesesnya sendiri cair seperti itu.
Dan kita coba tanyakan, tapi informasi dari suster tidak ada arahan untuk ke Poligastro.
Dr. Yohanes itu.
Spesialis kah, dokter jaga kah, atau dokter anak kah, Bu?
Dokter spesialis anak.
Dokter spesialis.
Penanggung jawab di ruangan Seruni.
Baik, jadi hanya sekali dalam 3 pekan itu bertemu dengan Dr. Yohanes ya?
Dan tidak, suster mengatakan tidak direkomendasikan, tidak ada rekomendasi untuk ketemu dengan dokter gastro.
Betul, tidak diarahkan untuk ke poligastro seperti itu.
Waktu kan awal masuk itu dibawa ke.
UGD kan, kemudian baru di NICU.
Siapa yang merekomendasikan itu kemudian ditempatkan di NICU, Bu?
Kalau untuk direkomendasikan memang langsung dapat rujukannya dari rumah sakit.
Kita datang langsung dan memang rujukannya sendiri memang ke Poligastro.
Tapi dalam keadaan dia pulang dari rumah sakit kan memang ternyata lemas kembali.
Kita bawa langsung ke IGD dan langsung ditangani dengan intensif di ruangan Seruni.
Seperti itu. Jadi ruang rawat inap bayi.
Baik, kemudian ada informasi juga.
Pada saat setelah 3 pekan dirawat di NICU ini.
Pihak rumah sakit sempat berencana untuk memulangkan Lanala.
Walaupun kondisinya saat itu belum membaik.
Siapa yang memberikan rekomendasi itu, Bu?
Apakah kemudian ada dokter, Dokter Yohanes misal,
Yang memberikan rekomendasi itu atau rekomendasi untuk pulang saja itu hanya keluar dari suster?
Jadi wacana dibilang sama suster sendiri.
Wacana akan pulang seperti itu.
Lalu dikarenakan memang fesesnya cair ya.
Saya menghubungi dokter yang sebelumnya menangani Nala di rumah sakit sebelumnya.
Yaitu dengan Dr. Francisca.
Ya, Francisca Bunjamin dan beliau sendiri akan memberikan arahan.
Dan sempat menanyakan juga apakah sudah ada konsultasi dengan dokter bedah anak.
Ya dengan apa adanya ya kita sebutkan memang tidak ada kita konsultasi dengan bedah anak.
Bahkan kan untuk ketemu Dokter Yohanes sendiri kan.
Memang kita kan sulit ya.
Dan akhirnya mereka langsung untuk dari dokter Francisca sendiri langsung menghubungi.
Untuk dari dokter yang di sana, dan kita dihubungin, dan untuk Nala sendiri tidak pulang gitu.
Jadi yang bilang untuk dari Nala pulang sendiri bukan hanya suster.
Dikarenakan kita juga ada konfirmasi mengenai pembiayaan yang selama ini kita bayar.
Dan kita konfirmasi juga karena pengguna BPJS, kita konfirmasi kepada BPJS.
Dan akhirnya juga dapat konfirmasi dari situ.
Bahwasannya kalau untuk dari bayinya rencana akan pulang ya Bu, seperti itu.
Dan dari situ kita pun panik gitu.
Dikarenakan saya lihat sendiri kondisinya Nala itu belum membaik gitu.
Jadi dari BPJS juga ada yang mengkonfirmasi untuk pulang?
Dikarenakan saya konfirmasi ketika ada pengeluaran ya.
Pengeluaran biaya yang di mana itu memberatkan saya.
Di mana di titik juga saya sudah tidak ada memiliki uang.
Saya coba validasi apakah memang untuk dari kantong seperti kantong kolostomi.
Vitamin ataupun obat atau bahkan pasta stomanya itu tidak tercover gitu.
Tapi menurut beliau informasinya sendiri nanti akan dikembalikan uangnya.
Oleh pihak RSAB seperti itu.
Kemudian saat tidak jadi dibawa pulang.
Pada saat itu kan Ibu ada informasi yang kami terima bahwa.
Orang tua ini tidak mengetahui adanya penggantian susu.
Kemudian kronologinya seperti apa, Bu?
Ibu akhirnya mengetahui bahwa susu Lanala diganti?
Oke, untuk dari saya mengetahuinya itu di tanggal 7.
Setiap jam 8 pagi biasa ada yang mengantarkan ya.
Tapi kalau untuk dari bagian apa pun apanya ya memang kita tidak mengerti ya.
Biasa mengantarkan di 8 botol susu untuk sehari.
Dikarenakan minumnya di 3 kali per 3 jam, mohon maaf, di per 3 jam.
Dan saya pun di situ menduga susu yang diantarkan tidak seperti biasanya.
mengapa saya mengetahui

Dikarenakan tekstur dan baunya aja sudah berbeda. Dan benar saja memang dugaan saya.
Mereka pun juga meminta maaf atas salahnya Susu.
Dikarenakan stok untuk dari susu tersebut yang seharusnya diberikan itu menipis.
Dan kita disarankan untuk membeli di luar seperti itu.
Pada saat mengetahui itu pada tanggal 7 Agustus.
Ibu mengetahuikah atau diceritakankah sudah berapa lama susu itu diganti?
Diinformasikan di hari Selasa.
Mohon maaf, untuk dia konfirmasi untuk minta maafnya sendiri di hari Selasa.
Tapi kalau untuk diganti susunya itu di hari Senin.
Tapi sudah terminum sekitar di 3 botol.
Sudah 3 botol diminum, sepengetahuan Ibu ya.
Kemudian setelah itu dari informasi lagi-lagi yang kami terima.
Saya juga mau konfirmasi langsung ke Bu Cynthia.
Bahwa kondisi Lanala setelah tanggal 7 Agustus ini tidak membaik atau memburuk.
kemudian pada tanggal delapan ini tambah memburuk kemudian pada tanggal delapan ini tambah memburuk

Kronologi penanganan setelah tanggal 7 itu seperti apa?
Tanggal 7 itu sudah terlihat di pagi hari itu sedikit kuning di bagian leher.
Tapi kuningnya ini masih samar kayak gitu.
Saya langsung konfirmasi kepada perawat dan informasi perawatnya akan dikonfirmasi kembali kepada dokter.
Dan jawabannya sendiri nanti akan lakukan cek darahnya di hari Rabu.
Di tanggal 9 Agustus.
Kenapa di tanggal 9 Agustus baru dicek darah, Bu?
ditanyakan kah kepada biar tidak sakit
Kalau misalkan perihal tersebut sih sudah ini hanya terkonfirmasi aja ya.
Tapi di hari Selasa kan dikarenakan kondisinya memburuk.
Dia makin lemas, berat badannya juga turun, dan kuningnya ini sudah keseluruhan.
Sampai ke bagian lidah itu sudah kuning semua, bagian mata pun sudah kuning, kuning pekat.
pada saat itu penanganannya langsung

Pada saat itu penanganannya
Langsung nggak?
Tidak, di situ hari Selasa kita coba minta apakah bisa untuk dilakukan.
Saya coba menanyakan kembali ya untuk lakukan tes darahnya kapan.
Dikarenakan sudah kuning banget gitu.
Dan apa, bahkan saya pun yang tidak mengerti, saya menanyakan juga.
Mungkin masuk inkubator atau bagaimana. Terus dia tetap bilang.
Iya, nanti kalau misalkan mau cek darah mungkin pergantian shift di jam.
Saya coba tanyakan lagi, ternyata untuk jawaban mereka terakhir itu.
Di hari Rabu, seperti itu, di hari Rabu, tetap di hari Rabu di jam 5.30.
Jadi ada dugaan lama penanganan seperti itu ya Bu ya?
Betul, betul sekali. Dugaan untuk penanganannya cukup lama.
Karena tidak ada tindakan pertama juga saat terjadi kuning tersebut seperti itu.
Jadi untuk dari infusannya pun masih tetap yang sama.
Baik, Ibu, saya mendapatkan informasi bahwa Bu Sintia saat ini didampingi.
Oleh kuasa hukum korban, Ibu Sartika Dwi Pisesa.
Iya, halo, selamat malam.
Selamat malam, Bu Sartika.
Bu Sartika, saya ingin bertanya, apakah dari hasil dialog bersama dengan keluarga,
Adakah rencana untuk membawa kasus dugaan kelalaian ataupun malpraktik ini ke ranah hukum?
Oke, baik, terima kasih.
Saya pertama-tama mau terima kasih banyak untuk atensi dari masyarakat ya.
Kepada Ananda Nala yang sedang berjuang.
Kalau dari segi
Apa upaya yang kami ingin lakukan?
Sementara ini adalah kami ingin berkomunikasi nih kepada pihak rumah sakit.
Jadi segera mungkin kami akan mengirimkan surat permohonan klarifikasi.
Jadi berharap, masih berharap kedua belah pihak dapat duduk bersama.
Apa yang sebenarnya terjadi, dugaan kelalaiannya ini di mana.
Dan gimana cara menanganinya secara kedua belah pihak seperti itu.
Jadi sejauh ini belum ada duduk bersama ya Bu ya?
Antara orang tua dari Lanala dan juga pihak rumah sakit.
Kalau sementara secara resmi belum ada ya. Kalau secara resmi.
Tapi kalau untuk dari pihak A menyampaikan ke keluarga Nala itu sudah ada.
Tapi kan kami inginnya secara resmi nih bersama-sama.
Komunikasi yang terjalin dengan pihak rumah sakit seperti apa?
Atau apakah ada intimidasi ataupun kesulitan untuk berkomunikasi dengan pihak rumah sakit?
Atau seperti apa, Ibu?
Kalau dari cerita Ibunda Nala, selama ini masih sulit untuk berkomunikasi ya.
Sehingga pada saat viral pun baru dibalas untuk DM-nya.
Ibu Nala karena sempat ber-DM kepada pihak rumah sakit.
Dan baru dibalas untuk segera diproses.
Tapi sampai detik ini juga belum ada kabar nih.
Setelah dibilang mau diproses, untuk penindakan lebih lanjutnya belum ada.
Sampai suatu saat.
Juga pernah Ibunda dari Nala sendiri ingin berkomunikasi.
Atau ingin nih berbicara secara inti kepada si oknum perawat tersebut.
Tapi juga tidak diperbolehkan oleh rumah sakit.
Ibu, belum diprosesnya ini komunikasi secara resminya.
Atau apanya ya Bu untuk dikonfirmasi ulang?
Kalau untuk secara resmi kami akan segera mengirimkan surat permohonan klarifikasi.
Agar diadakan secara resmi.
Berarti belum diproses komunikasinya.
Pagar Nala.
Dari keluarga Nala sendiri, pihak rumah sakit juga belum memanggil nih.
Baik, terakhir ke Baik, terima kasih Bu.
Terakhir saya mau ke Bu Cynthia.
Bu Sintia, harapannya apa, Bu?
Harapannya selain tentunya anak ibu terus dirawat hingga pulih kembali.
Selain itu apa Bu harapannya?
Untuk dari harapannya sendiri.
Dari pihak rumah sakit bertanggung jawab.
Dan diinformasikan juga apa sanksi yang akan diberikan untuk dari suster tersebut.
Dan apa bentuk pertanggungjawaban dari suster tersebut, itu aja sih.
Baik, terima kasih.
Kami akan juga ikut mengawal terus bagaimana proses penyembuhan dari anak dari Ibu Cynthia.
Terima kasih Ibu Cynthia Suciati dan juga kuasa hukum dari Ibu Cynthia, Ibu Sartika Dwi Pisesa.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.